Dari 192 kasus gagal ginjal akut pada anak berusia 1 hingga 5 tahun,
Orang di antaranya berasal dari Jawa Timur.
Data Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI Jawa Timur ini didapat
Berdasarkan jumlah pasien yang dirujuk ke Rumah Sakit Sutomo Surabaya.
Dan Rumah Sakit Umum Daerah Saiful Anwar Malang.
Di referral, dirujuk ke rumah sakit yang punya fasilitas hemodialise. Ya.
Karena kalau nanti sudah anuri sama sekali harus hemodialisa.
Maka pusat-pusatnya rujukannya itu ya di rumah sakit provinsi itu.
Di Jawa Timur ya, rujukannya di Malang, Rumah Sakit Saiful Anwar dan Sutomo.
Namun berbeda dengan IDAI, Dinas Kesehatan Surabaya melalui akun Instagram resminya mengklaim
Hingga 17 Oktober belum ada laporan tentang kasus gagal ginjal akut pada anak.
Dinas Kesehatan Kota Surabaya menyebut saat ini pemerintah Kota Surabaya
Masih menunggu investigasi dari Kementerian Kesehatan.
Sementara itu, Ketua Pengurus Pusat IDAI, Piprim Basarah Yanuarso mengatakan,
Data kasus gangguan ginjal pada anak didapat berdasarkan laporan.
Dari anggota IDAI di 20 provinsi.
Data ini tidak bersifat real time karena hanya merupakan laporan sukarela.
Dari anggota IDAI, terlebih IDAI tidak memiliki akses ke fasilitas.
Layanan kesehatan dan rumah sakit untuk mendata.
Data sementara IDAI menunjukkan ada beberapa provinsi dengan jumlah kasus.
Gangguan ginjal pada anak yang tinggi, yakni DKI Jakarta 50 kasus,
Jawa Barat dan Jawa Timur 24 kasus, Sumba 21 kasus, serta Bali 17 kasus.
Ini kan surveillance ini kemarin dari rapat kita dengan Pak Kemkes.
Jadi yang surveillance nanti akan diambil alih oleh
Kemkes ya, karena tidak itu kan nggak bisa punya akses ke rumah sakit.
Ke Fasyankes kita nggak punya akses.
Yang punya akses ke Fasyankes kan memang Kemkes kan.
Ikatan Dokter Anak Indonesia juga menyebut ada kendala dalam penanganan.
Kasus gagal ginjal pada anak, yakni tidak seluruh rumah sakit.
Mempunyai alat cuci darah atau hemodialisa.
Itu juga akan disetting untuk mengeluarkan sejumlah cairan tertentu.
Akan tercapai kembali keseimbangan cairan.
Maupun ureum kreatininnya menjadi turun gitu.
Nah, itulah, namun kesulitannya memang karena yang dikerjakan dialisis ini.
KD ini adalah anak kecil.
Tidak semua tempat bisa mengerjakan.
Saat ini, penyebab penyakit gagal ginjal akut pada anak masih dalam penelitian.
Namun masyarakat diimbau untuk selalu memantau kondisi anak saat terjangkit sakit.
Khususnya dengan gejala demam lebih dari 7 hari.
Diare, dan batuk pilek.
Apalagi jika anak mengalami penurunan jumlah urin.
Tim Liputan CNN Indonesia.